Menteri Sosial Agus Gumiwang Kartasasmita memantau atlet para Games yang tengah melakukan pemusatan latihan di Solo, Jawa Tengah.
Mensos memastikan ketersediaan fasilitas serta nutrisi bagi para atlet jelang ASEAN Para Games.
Mensos meninjau dua lokasi berbeda, yaitu pemusatan latihan untuk cabang olahraga panahan dan anggar.
Dalam kunjungan tersebut, Mensos memastikan kebutuhan atlet seluruhnya terpenuhi.
Selain fasilitas memadai, atlet juga harus mendapatkan asupan gizi serta nutrisi yang mendukung performa mereka.
Mensos juga memberikan semangat bagi para atlet untuk menampilkan kemampuan terbaik mereka pada Asian Para Games mendatang.

Macam fasilitas yang diperlukan oleh para atlet itu untuk meningkatkan prestasinya, ya, itu apakah sudah tersedia atau belum tersedia.
Menurut Mensos, para atlet penyandang disabilitas juga membutuhkan pelatihan-pelatihan serius, terutama melalui sekolah khusus.
Hal tersebut menjadi tanggung jawab Kementerian Sosial demi kesejahteraan hidup para atlet.